Ya, kemacetan di ibu kota Jakarta ternyata menghilangkan potensi pertumbuhan ekonomi lebih besar.
Ya pastinya ya, kita kehilangan bensin dan waktu, uang, dan akibat kerugian ataupun juga kerugian akibat kemacetan.
Ditaksir hingga 39,9 triliun rupiah per tahun.
Mengutip dari detik.com, Kepala Perwakilan Bank Dunia untuk Indonesia, Rodrigo Chaves,
Menuturkan warga DKI Jakarta umumnya menghabiskan waktu minimal 3,5 jam di kemacetan sehari-hari.
Ataupun juga per hari.
Waktu yang terbuang bisa digunakan untuk melakukan kegiatan produktif.
Jika diakumulasi dalam setahun, kegiatan produktif itu bisa mendatangkan pendapatan kota.
Hingga 3 miliar dolar Amerika atau setara dengan 39,9 triliun rupiah.
Dengan dana sebesar itu, banyak pembangunan infrastruktur yang bisa didanai.
Untuk mempercepat laju pertumbuhan ekonomi.
Salah satunya adalah proyek Mass Rapid Transit ataupun juga MRT.